Bagi sebagian umat Muslim, Jabal Rahmah dikenal dengan Bukit Kasih Sayang.
Karena di tempat ini Nabi Adam dan Siti Hawa dipertemukan kembali setelah terpisah selama 40 tahun.
Iya, betul sekali ini. Namun ada pula riwayat yang mengisahkan Nabi Adam dan Siti Hawa dipertemukan kembali setelah terpisah selama 300 dan 500 tahun karena dikeluarkan dari Al-Jannah.
Bagi umat Muslim, Jabal Rahmah dikenal dengan Bukit Kasih Sayang.
Karena di tempat ini Nabi Adam dan Siti Hawa dipertemukan kembali setelah terpisah selama 40 hari karena dikeluarkan dari Al-Jannah.
Jabal Rahmah memiliki ketinggian 70 meter dan di atasnya dibangun sebuah tugu persegi 4.
Dengan ketinggian 8 meter.
Tapi tahukah Anda, di Jabal Rahmah terjadi tiga peristiwa bersejarah yang maha dahsyat pengaruhnya bagi umat muslim setelahnya.
Pertama adalah pertemuan Nabi Adam dan Siti Hawa.
Tentu kita sudah tahu semua akan peristiwa ini.
Setelah memohon ampunan, Adam dan Hawa bertemu kembali di tempat ini.
Dan akhirnya memiliki dua pasang ketua.

Dari sinilah peradaban manusia dimulai.
Peristiwa kedua adalah mimpi Nabi Ibrahim tentang perintah berkurban.
Mimpi yang datang dalam setiap tidur Nabi Ibrahim ini membuatnya ragu dan bertanya-tanya.
Di tempat inilah Nabi Ibrahim yakin dengan mimpinya bahwa ini adalah perintah.
Perintah berkurban ini selanjutnya dilaksanakan.
Setiap tahun oleh umat muslim bagi yang mampu.
Dan ketiga adalah wahyu terakhir yang diterima Nabi Muhammad.
Di Jabal Rahmah, Nabi Muhammad SAW pernah memberikan dakwah yang menjelaskan kesempurnaan agama.
Kabar tersebut disambut gembira oleh kaum muslimin.
Kabar yang disampaikan Nabi Muhammad ini
Ternyata membuat Umar bin Khattab dan Sayyidina
Sayyidina Abu Bakar menangis.
Karena mereka berfirasat akan ditinggalkan oleh Rasulullah.
Dan di Padang Arafah ini
Di mana Jabal Rahmah terletak di dalamnya.
Akan menjadi tempat berkumpulnya seluruh jamaah haji asal seluruh dunia.
Untuk melaksanakan wukuf.
Dari Padang Arafah.